Seorang pria bernama Asrianto ditemukan terluka parah pada Jumat sore.
Diduga akibat serangan buaya sungai.
Kendati sempat dilarikan ke rumah sakit untuk mendapat pertolongan.
Nyawa korban tidak tertolong.
Korban diketahui hilang sejak Jumat dini hari saat hendak buang air di sungai.
Keluarga curiga lantaran setelah sejam berlalu korban tidak kunjung pulang.
Karena merasa khawatir, keluarga melakukan pencarian.
Dan menemukan sandal korban serta bekas kaki terpeleset ke dalam sungai.
Kemudian sekitar jam 14 lewat 50 menit.
Dia ditemukan dalam keadaan sudah meninggal, masih bernyawa.
Dan seketika itu, seketika dievakuasi ke rumah yang bersangkutan.
Dan langsung dibawa lari ke rumah sakit.
Namun sampai di rumah sakit sekitar 15 menit.
Pasien yang bersangkutan tidak bisa lagi tertolong.
Tak lama berselang, seekor buaya berukuran 5 meter.
Yang diduga menyerang Asrianto berhasil ditangkap warga.
Buaya berhasil ditangkap menggunakan jaring dan pancing dengan bantuan pawang.
Agar tidak membahayakan, keempat kaki dan mulut buaya diikat tali.
Dalam sebulan terakhir, sudah ada dua warga di daerah ini yang meninggal akibat terkaman buaya.
Warga khususnya yang bermukim dan beraktivitas di bantaran sungai.
Diimbau untuk selalu waspada untuk mengantisipasi terjadinya hal yang tidak diinginkan.
Abdi Febriadi, Mamuju Tengah, Sulawesi Barat.